Saya harus mencegah masyarakat.
Dari rongrongan ketidaktentraman.
Baiklah, saya tahu.
Akang memang cukup setia terhadap tugas.
Tetapi sekali ini Akang saya anggap.
Konyol. Akang mau mencorengkan.
Kotoran di muka sendiri. Akang.
Bapak juga pernah.
Mengalami hal serupa ini beberapa.
Tahun yang lalu di Jakarta.
Sahabat Bapak yang bekerja.
Sebagai kepala keuangan di fakultas.
Berdagang mobil-mobil bekas.
Apa salahnya membuka pekerjaan?
Sambilan, Pak. Ya memang tidak ada salahnya.
Merugikan pihak lain.
Dia telah meminjam.
Uang fakultas yang dipercayakan padanya.
Untuk modal usahanya.
Kemudian Bapak laporkan.
Ya, kebetulan Bapak dapat informasi.
Dari orang bank.
Lalu Bapak laporkan.
Kemudian dia dipecat.
Bapak tidak merasa bersalah? Ah.
Justru Bapak merasa bersalah.
Kalau melihat kecurangan.
Masalah dia dipecat.
Tapi apa boleh buat.
Apa yang telah dia perbuat.
Pasti dia menuai.
Kang Kardi sudah merugikan banyak orang.
Teh Yuyun pernah cerita.
Bahwa untuk memasukkan.
Ibunya menjual perhiasannya.
Iya, orang tua si Harun juga.
Sampai terpaksa terjerat oleh
Lintah darat yang bernama Baron.
Untuk menyediakan uang implik-implik.
Yang dimintakan Kardi.
Terserah kamu untuk memutuskan.
Apakah kamu akan membela
Persahabatanmu dengan Kardi.
Atau membela kepentingan orang banyak. Ikuti angkot itu dari kejauhan, Kang. Sekarang ingin tahu ke mana perginya perempuan yang membawa orang Kang. Namanya kenapa, Rip? Tukang ojek seharusnya mengikuti kemauan penumpangnya. Bukan mau ikut campur urusan segala kan? Beres, Bos. Kamu nggak diikuti orang kan? Siapa sih yang tahu saya mau kemari, Kang? Orang Cikoneng mah taunya saya keluar rumah mau belanja ke pasar. Jadi Akang tetap akan mencari dan menangkap si Kardi. Tidak ada jalan.
Yang ditugaskan mencari dia belum juga berhasil menangkap si Karno.
Saya harus mengambil satu yang paling benar di antara dua pilihan sulit.
Lagi nih. Akang nipu lagi ya? Keluar rumah saja Akang sudah takut nih. Mana mungkin Akang masih nipu. Jadi, dari mana Akang dapat duit sebanyak ini? Sepeda motor Akang. Dijual. Iya. Kamu tunggu di sini saja, Rip.
Soalnya bahaya menangkap orang yang sedang kabur-kaburan seperti sekarang.
Hari ini dia buronan polisi.
Bapak selalu memisahkan antara tugas dan keluarga.